Termasuk makanannya. Ya, boleh dibilang 4 sehat 5 sempurna. Iya, Dok. Terima kasih, Dok. Ya Allah, uangku tinggal.
20.000. Ini pun hasil kasbon dari Bu Eka. Ini nggak akan cukup untuk bayar dokter, apalagi untuk nebus obat. Bu Zaitun. Iya, Dok. Ibu bawa aja kertas ini, ya. Ibu.
Nggak usah mikirin ongkos berobat, termasuk obatnya. Nggak usah pikirin. Semuanya saya kasih gratis. Semuanya gratis, Dok. Masya Allah, terima kasih ya, dokter. Terima kasih banyak. Semoga Allah yang
Membalas kebaikan dokter. Bu Jaitun, dulu semasa saya kuliah di kedokteran, saya nggak punya.
Uang untuk membayar ujian.
Saya pasrah dan berdoa di musola. Dan mungkin Allah mendengar doa.
Datang Haji Abu Bakar menghampiri saya.
Dan beliau mengatasi segala

Ente lupa Po Zaitun ini adik kandung Mang Leman sendiri. Anak-anaknya ponakan ente, tanggungan ente. Eh, Ali, lu jangan ikut campur lo ya. Sebagai sesama muslim, saya berkewajiban.

Kebaikan ibu. Kamu tuh ibaratnya sudah seperti anak.
Membantu kami. Ibu dan almarhum suami ibu banyak berhutang budi sama almarhum ayah kamu, Haji Abu Bakar.
Bang Leman sekarang lagi marah-marah.
Terus Bang Leman mau ngusir si Nisa sama si Grian.
Terus banyak orang yang mau ngebelain.
Bang Lemannya malah bawa-bawa preman segala, Bang.
Kalau nggak didamain, Bang.

Berangkat dulu. Pok. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Bang, kita semua di sini tuh saksi.
Kalau rumah ini dihibahin.
Buat almarhum Bang Saleh.
Mentang-mentang kami orang kecil,
Bang Leman seenaknya saja menzalimi kami.
Kelakuan Bang Leman udah banyak.
Meresahkan warga kampung.
Kemarin aja motornya Mas Nanang.
Sama Bang Leman.
Kemarin juga Bang Leman udah membongkar warung milik Bu Juju kan?
Padahal semuanya sudah dihibahkan.
Lo semua tuh orang kampung yang kagak ngerti hukum.
Kita ini hidup di negara hukum.
Justru lo orang tuh yang ngambil hak gue.
Gue mah punya bukti.
Surat-surat gue lengkap.
Harusnya lo berterima kasih sama gue.
Dasar kagak tahu diri lu.
Saudaraku.
Tahan sih tahan, Pak Ustadz.
Tapi ini si Lemon udah kelewat batas kelakuannya.
Saya sudah mendengar sebagian ceritanya.
Nah, kepada Bang Leman.
Dan pihak-pihak yang terkait.
Mari kita bicarakan masalah ini secara baik-baik.
Kita musyawarah di masjid desa.
Supaya masalahnya ini bisa cepat selesai.
Nggak usah didramatisir.
Perkaranya ini udah jelas.
Eh, lo denger baik.
Gua punya bukti kepemilikan yang sah.
Jangan terpancing godaan setan.
Kurang ajar lo.
Ini adalah bukan waktu yang tepat untuk berdiskusi.
Untuk itu saya meminta kepada semua saudara-saudara muslim yang baik.
Agar datang nanti malam ke Masjid Al-Hakim Badaisya.
Kita bicarakan masalah ini.
Agar kita mendapatkan penyelesaian yang lebih.

Lo bawa ustadz siapa kayak gue agak takut.
Tuhan lo gua kemari, gua kagak mau.
Biarlah Nisa.
Sama Grian tinggal di sini aja.
Bersama Nak Zaitun, Lala, Fitri, dan anak-anak lainnya.
Itulah, Bu, kalau manusia sudah dikuasai nafsu.
Maka telinga dan matanya sudah tidak bisa lagi mendengar dan melihat akan kebenaran.
Tapi insya Allah, masalah ini akan kita selesaikan dengan cara baik-baik.
Dan nanti saya akan coba bicara dengan Sulaiman secara pelan-pelan.
Bu Wati, barusan ada orang marah-marah.
Suruhan dari Pak Leman.
Terus ingin menghancurkan panti asuhan ini, Bu.
Untuk dijadikan kandang kambing.
Kak Aldo, memangnya panti asuhan ini mau dibongkar?
Terus dijadiin kandang kambing ya.
Kakak sendiri sih juga sebenarnya nggak tahu ya.
Itu cuma gertakan.
Kalau dibikin kandang kambing.
Berarti kita tidurnya sama kambing dong.
Kambing kan suka pipis sembarangan, Kak. Gak usah khawatir nih, Jer, kan sebelum tidur Kak.

Kalau pipisnya ditemanin sama Okan. Anissa, kamu kenapa senyum-senyum? Saya lagi perhatiin anak-anak ngobrol, Kak. Dengerin mereka ngobrol, omongannya tuh lucu-lucu. Mereka polos.
Dan lugu-lugu. Saya nggak kebayang, Kak. Nanti kita akan tinggal di mana kalau panti asuhan ini benar-benar akan dibongkar oleh Bang Leman. Nisa, kita harus
Karena ahli warisnya ada dua, maka saya butuh persetujuan keduanya untuk merubah nama pemilik.
Oh, iya Pak, iya. Sekarang saya udah datang sama adik saya nih Pak, namanya Jaitun. Ya, tuh. Iya Pak, saya Jaitun. Pokoknya saya maunya semuanya cepet deh Pak. Saya nggak mau lama-lama lagi. Udah nggak mau saya dijolimin sama orang-orang tuh, ngeduduk.
Tanah saya nggak ada yang mau bayar lagi. Gile bener. Baik, Pak Leman. Semuanya bisa diatur. Untung.
Buat bikin KTP palsu.